BMKG memasang sensor ketinggian air di Pulau Sebesi, Selat Sunda.
Alat ini adalah pendeteksi jika ada gelombang tinggi atau tsunami senyap.
Sebagai dampak erupsi Gunung Anak Krakatau.
Tim BMKG berangkat dari Pelabuhan Indah Kiat Cilegon.
Menaiki KRI Torani menuju Pulau Sebesi Selasa pagi.
BMKG akan memasang sensor water level dan sensor curah hujan.
Alat ini dipasang di Pulau Sebesi.
Yakni pulau terdekat dari anak Gunung Krakatau.
Pemasangan sensor ini merupakan pelengkap.
Dari sensor pendeteksi tsunami yang sudah ada di Selat Sunda.
Dengan adanya sensor ini, potensi tsunami senyap.
Yang mungkin terjadi akibat longsoran Gunung Anak Krakatau akan terdeteksi. Mengukur perubahan ketinggian air yang dipakai sebagai rekoordinasi kalau terjadi perubahan tinggi yang cukup signifikan maupun surut yang signifikan untuk sebagai bahan masukan untuk peringatan dini tentang tsunami. Bila mana itu terjadi gempa atau mungkin gempa vulkanik maupun tektonik. Ya.
Alat tersebut akan memantau ketinggian muka air.
Menggunakan sensor yang sudah terpasang.
Sehingga jika ada kenaikan atau air pasang,
Dan air laut mengalami surut drastis.
Akan terdeteksi dan dapat segera mengeluarkan peringatan.
Apakah berpotensi tsunami atau tidak.
BMKG bersama KRI Torani sekaligus memantau kondisi Gunung Anak Krakatau.
Selama status siaga, KRI Torani terus berpatroli di sekitar Selat Sunda.
Membantu melaksanakan evakuasi.
Sama patroli pengamanan terhadap pelayaran-pelayaran di sekitar.
Untuk menjauh dari radius aman.
Seperti tadi itu ada beberapa kapal yang kita ingatkan.
Agar menjauh ke utara atau ke sekalian menuju ke barat.
Karena terlihat abu vulkanik.
Sekarang masih terus.
Meski Gunung Anak Krakatau masih mengeluarkan abu vulkanis,
Namun intensitasnya menurun.
Meski begitu, Badan Geologi PVMBG masih menetapkan status siaga 3.
Pada Gunung Anak Krakatau.
Rizky Renardi, Pulau Sebesi.